Menanggapi aksi demo buruh hari ini, Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menyatakan upah minimum Provinsi Buruh DKI sudah ditetapkan dengan perhitungan yang matang.
Upah tersebut dinilai sesuai dengan kebutuhan hidup layak di ibu kota.
Patokan kami sangat jelas, namanya UMP itu adalah survei dari kebutuhan hidup layak dibagi dikali inflasi tahun depan.